Sebuah kafe di Kota Bandung menawarkan konsep unik dengan kardus sebagai material utama untuk dekorasinya.
Material kardus dipilih selain karena ramah lingkungan, juga memudahkan perawatan juga perbaikan saat ada kerusakan.
Kini, penikmat kuliner bukan hanya melihat referensi menu makanan saja ketika memilih tempat untuk menikmati santapan kekinian.
Tapi juga suasana menjadi salah satu pertimbangan.
Alasannya selain kenyamanan, tempat yang cocok untuk berselfie ria juga menjadi pilihan. Di sini saya senang aja, nyaman gitu ya. Jadi kalau mau ketemu sama orang gitu, ajak ketemuan di sini tuh makannya nggak terlalu berat, bukan jenis makanan yang jadi kayak bisa nyemil-nyemil aja, terus ngomongnya bisa santai gitu. Pertama sih cari ya, sekarang kan lagi.
Peluang inilah yang dimanfaatkan tiga lulusan universitas ternama di Kota Bandung.
Dengan menawarkan desain kafe yang menarik bertema kardus.
Kardus dipilih karena merupakan material yang green design dan dapat didaur ulang.
Kardus yang digunakan adalah kardus baru yang dibentuk menjadi meja, kursi, dan juga aneka dekorasi unik. Nah, itu jenis kardusnya itu seperti apa? Maksudnya custom atau gimana gitu? Kalau untuk di cafe ini kita memang
Karena kebetulan produk yang kita pakai ini inovasi baru di Indonesia. Jadi kardusnya lumayan tebal dibanding kardus-kardus yang kita tahu.
Nah, untuk kursi sendiri yang kakak dudukin ini kan kuat 300 kilo nih.
Kenapa bisa kuat 300 kilo? Karena kardus yang kita pakai itu beda sama kardus-kardus yang biasa kita tahu.
Jadi kardus ini tuh kelasnya kelas AA untuk furniture-nya.
Sedangkan untuk dekorasi seperti kardus yang kita tahu buat ngepak barang itu kelas F, seperti itu.
Tak ada penggunaan lem ataupun paku dalam semua dekorasi dan interiornya.
Sistem bongkar pasang diaplikasikan untuk memudahkan perawatan juga perbaikan saat ada kerusakan.
Selain itu, dengan sistem bongkar pasang, proses pengiriman kardus pun lebih cepat.
Karena kardus merupakan material yang tidak biasa dan cenderung rapuh jika digunakan sebagai interior.
Maka ada cara khusus untuk perawatannya, yaitu dengan melapisinya dengan kaca seperti ini.
Ataupun membersihkannya dengan rutin dengan menggunakan lap basah.
Membuat pengunjung betah berlama-lama berada di sebuah kafe.
Karena konsep unik yang ditawarkan, kini menjadi salah satu fokus pemilik kafe.
Pasalnya, jenis dan rasa makanan terkadang dikesampingkan oleh pengunjung.
Tidak ada menu yang menonjol di kafe ini.
Semuanya cenderung bisa ditemukan di mana saja, seperti seblak, nasi goreng, juga cireng.
Tapi seperti kita ketahui, kafe ini memang mengedepankan nilai suasana, bukan menu makanannya.
Rizka Rizlia, Bandung.